Gunung Agung masih terus bererupsi.
Putri Ayuning Tias akan menjelaskan kepada Anda.
Apa sebenarnya yang akan terjadi bila Gunung Agung meletus?
Halo, kali ini saya akan mengajak Anda ke Pulau Bali.
Gunung Agung terletak di bagian timur laut Pulau Bali.
Memiliki ketinggian 3.031 meter dari permukaan laut.
Gunung ini adalah termasuk gunung stratovolcano.
Terdiri dari beberapa lapisan lava yang mengeras.
Bentuknya spesifik sekali dan juga indah.
Landai di bagian bawah kemudian melancip di puncaknya.
Dan kita lihat sekarang ada di bagian dalam gunung api.
Ada dapur magma, tempat pembentukan dan pengumpulan magma.
Semua aktivitas kegunung apian diawali dari tabrakan antara dua lempengan bumi.
Ini yang mengakibatkan peningkatan suhu dan tekanan.
Kemudian bercampur dengan air dan ini yang kemudian menjadi magma.
Lalu magma penuh menekan permukaan di atasnya.
Kemarin sempat kita dengar Tubuh Gunung Agung.
Nah, ini terjadi karena tekanan magma dan gas yang begitu besar di tubuh Gunung Agung.
Kita lihat magma suhunya sekitar 700 hingga 1300 derajat Celcius.
Dan gas di tubuh Gunung Agung ini kemudian sangat mendesak untuk keluar.
Kemudian terjadilah erupsi.
Nah, saat gunung api bererupsi, saat Gunung Agung erupsi,
Tidak hanya lahar yang dikeluarkan, tapi juga abu vulkanik berwarna keabu-abuan.
Ada juga asap sulfatara berwarna putih dan puncaknya adalah awan panas dengan kecepatan ratusan kilometer per jam.
Dan kali ini kami akan membahas spesifik tentang abu vulkanik.
Mengapa abu vulkanik ini begitu berbahaya?
Itu dia yang dikeluarkan dari kawah gunung api, spesifik Gunung Agung, ketika erupsi terjadi.
Abu vulkanik ini mengandung silika.
Ada batuan kecil diameternya kurang dari 2 mm, bahkan ada yang berukuran 10 mikron, debu vulkanik namanya.
Dan juga mengandung beberapa unsur kimia yang berbahaya.
Di sana ada sulfur dioksida.
Kemudian ada karbon monoksida.
Ada karbon dioksida.
Ada hidrogen juga.
Abu vulkanik ini bersifat iritan dan juga korosif, maka sangat, sangat, sangat berbahaya.
Jika sebuah pesawat terbang melintasi kumpulan abu vulkanik.
Setiap erupsi gunung api terjadi.
Pemerintah pasti akan melarang pesawat terbang melintasi wilayah udara tertentu.
Dan ini dikatakan sebagai no fly zone.
Dan lebih berbahaya lagi jika abu vulkanik terhirup manusia masuk ke paru-paru.
Karena bahkan di kulit saja sudah terasa panas.
Dan 54 tahun tertidur, Gunung Agung erupsi pertengahan November lalu.
Tidak hanya itu, Gunung Agung juga memuntahkan lahar hujan mengalir ke beberapa sungai.
Pertanyaannya sekarang, sudahkah semuanya dikeluarkan?
Karena jika melihat letusan tahun 1963, lahar mengalir 24 Februari.
Tapi baru 17 Maret Gunung Agung meletus.
Dengan luncuran lahar saat itu mencapai 12 km.
Tahun 63 juga abu vulkanik mencapai 10 km ke udara.
Menyebar hingga 14.000 km dan memakan korban 1.500 orang.
Aktivitas Gunung Agung pada saat itu baru benar-benar dikatakan berhenti.
Januari 1964, satu tahun kemudian.
Dan sampai saat ini belum ada yang bisa memastikan.
Apakah letusan Gunung Agung kali ini akan sebesar tahun 63 atau tidak?
Tapi satu yang bisa dilakukan pemerintah.
Adalah peringatan dini untuk mencegah jatuhnya korban jiwa.